Saudara, diduga akibat korsleting listrik, dua ruko bangunan toko sepeda di Karawang, Jawa Barat Sabtu petang terbakar.
Api cepat membesar karena di dalam ruko tersebut terdapat bahan yang mudah terbakar seperti sepeda hingga onderdil sepeda.
Kebakaran dua bangunan ruko ini diduga terjadi akibat korsleting listrik.
Butuh waktu 2 jam bagi petugas damkar untuk bisa memadamkan api.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Pasalnya ruko dalam keadaan kosong ditinggal pemilik mudik. Dari listrik. Dari listrik. Kalau ini apa?